Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menggelar pertemuan terbatas dengan Ketua Bawaslu dan KPK.
Di kantor Kementerian Dalam Negeri Jakarta Pusat pada Selasa siang.
Dalam pertemuan tersebut, Tito meminta agar Bawaslu dapat menindak tegas pasangan calon yang melanggar aturan protokol kesehatan.
Terutama paslon yang mengundang kerumunan massa pada saat menggelar pertemuan terbatas.
Dalam catatan Kementerian Dalam Negeri dari tanggal 26 September hingga 10 Oktober 2020.
Ada sebanyak 9.189 pertemuan terbatas yang diselenggarakan.
Dari jumlah tersebut diketahui 256 pertemuan terbatas dihadiri massa di atas 50 orang dan harus diserta diberikan surat teguran.
tapi bukan berarti divided deposit
Oleh Bawaslu tadi Pak Abang menyampaikan melalui pembubaran atau teguran.
Kalau ada sampai keterlaluan.
Dan kemudian seperti rapat umum, bila perlu dari Polri yang bertindak.
Sementara itu, Ketua Bawaslu RI mengungkapkan hingga saat pihak Bawaslu telah mengeluarkan sebanyak 233 surat peringatan kepada paslon yang melanggar aturan protokol kesehatan.
Selain itu, sebanyak 50 kegiatan paslon juga turut dibubarkan lantaran mengundang kerumunan massa.
Bawaslu juga merekomendasikan 5 daerah untuk dilakukan diskualifikasi lantaran penyalahgunaan wewenang yang dilakukan oleh paslon petahana.
Protokol kesehatan sampai 50 kegiatan yang kami bubarkan karena peringatan tidak diindahkan. Ketika ada pelanggaran protokol kesehatan, maka kita lakukan pembubaran. Tentu pembubaran ini kami bersama-sama dengan yang kami bentuk dengan Pokja, penanganan pencegahan dan penanganan pelanggaran protokol COVID. Dan di dalamnya ada kepolisian, ada TNI, ada jaksa, ada Satgas, ada KPU juga, dan ada Satpol PP ya, dari pemerintah daerah. Ya.
Karena apa? Bahwa ini kerja bersama.